Hari Raya Idul Adha ini selalu identik dengan masakan yang berbau daging ya, entah itu daging.
Sate kambing dan juga sup kambing. Tapi tahukah Anda mengonsumsi daging kambing juga ada beberapa
Aturannya ya, mulai dari jenis memasaknya atau cara memasaknya dan juga takaran yang ideal untuk
Kita bisa menikmati yang namanya kuliner dari daging kambing. Ahli menyebut daging kambing.
Sangat baik sebagai sumber protein. Selain itu, daging kambing memiliki lebih sedikit kandungan.
Lemak dibanding daging sapi dan domba. Dalam 100 gram daging kambing terdapat sekitar
Gram protein dan 3 gram lemak. Adapun kandungan lemak pada daging sapi bisa mencapai 15 gram.
Sementara itu, daging domba memiliki kandungan lemak yang tinggi hingga 21 gram. Meski sejatinya
Rendah lemak, tak sedikit orang yang khawatir mengkonsumsi daging kambing. Daging yang satu
Ini dianggap pemicu tekanan darah tinggi dan meningkatnya kadar kolesterol. Padahal
Dokter spesialis gizi klinis menyatakan kekhawatiran itu akan menjadi kenyataan.

sementara itu daging domba memiliki kandungan lemak yang tinggi hingga dua puluh satu gram meski sejatinya rendah lemak

Kandungannya lumayan bagus dibandingkan daging sapi. Akan tetapi, salahnya adalah biasa cara
Pemasakannya. Jadi di situ sering cara pemasakannya misalnya digulai, santannya banyak. Atau menggunakan
Minyak yang banyak.
Kalau daging kambingnya sendiri hanya dipanggang atau disup.
Sup yang clear ya, bukan yang bersantan-santan. Tentu
Dipanggang dan direbus. Daging kambing dipanggang menjadi sate dan direbus menjadi sup kambing. Bukan hanya
Itu, jumlah bumbu tambahan juga harus diperhatikan. Pembubuhan garam dan kecap tak boleh berlebihan.
Untuk menghindari kenaikan kadar gula serta garam.
Di dalam tubuh.
Hindari juga pemakaian santan.
Daging cukup disajikan dengan kuah bening.
Plus garamnya banyak.
Plus ditambah dengan
Tentu saja itu kontribusi.
Kolesterol atau kalau
Garam yang berlebihan akan berkontribusi.
Pada kenaikan tekanan darah.
Beberapa orang yang sensitif begitu terlalu
Asin, dia akan mulai
Berasa nyeri di tengkuknya.
Walaupun dikatakan rendah lemak,
Dikonsumsi berlebihan. Kontrol.
Diri amat diperlukan meski.
Pada momentum tertentu, suguhan kuliner.
Sebelum mengkonsumsi daging,
Pahamilah, idealnya manusia dewasa.
Gram per hari. Itu pun daging.
Kambing tanpa lemak dan santan.
Jika konsumsi daging
Melebihi anjuran ahli, masalah.
Kesehatan bisa muncul, seperti
Bau mulut, konstipasi atau sembelit,
Dan obesitas, maka
Pertimbangkan lagi jumlah kuliner daging.
Kambing pada hari raya.
Dea Kartika, Baramaestro,